Ah, nggak bagus tuh. Ya udah, siap-siap tuh. Abi tuh udah pakai seragam. Oh, suruh tunggu di luar.
Kevin. Mimpi ya, ya. Eh, Pok, mana punya saya dong susunya? Lu mau susu? Bikin diri. Gara-gara lu ngerjain gue, bikin lagi deh gue buat Yaya.
Juga ganteng, pilih kasih. Eh, lu.
Pada ngeributin orang yang udah pergi.
Siap, Om, siap, Om. Segera meluncur, Om, ke tempatnya Abisya. Om tenang, jangan darah tinggi. Om, iya. Halo Kevin, cintaku belahan jiwaku. Lagi sibuk ya? Iya. Empok ngapain ke sini? Bikin cucu buat Kevin, biar sehat ya. Minum, minum. Enggak deh.
Ntar dulu, ntar dulu. Malu ya sama Ani. Ya udah, Ani ntar keluar, cucunya diminum ya. Jangan.
Lama-lama, kalau dingin kagak enak. Iya, Kevin? Iya. Kevin, bye-bye. Serem. Ah, si Abi nyusahin aja nih. Kalau gua nggak butuh duit mah, nggak mau gue jadi babysitter si Abi. Gengsi, nyusahin aja nih bener-bener. Mbak, mau... Sorry Mas, gue udah telat ya.

Kamu ya. Punya bini kelakuannya aneh banget. Tapi kenapa aku kawin?
Apa sih di sana? Kamu manggil aku sayang? Iya. Kita pun sayang sama abang. Katanya sebel sama aku. Benci sih.
Sampai kata lu mau maco. Gimana sih lo? Coba coba. Nih, coba. Yang banyak, Bi. Nah, Udah enak nih. Gimana coba pandangan lo? Yuke. Kepala Abi pusing. Pusing? Wah, kalau pusing harus tambah lagi ya, Bi. Coba. Kurang itu, Bi. coba Kurang lagi, lagi. Terus, Bi. Lagi. Minum lagi, Abi, Abi mau mabok, Abi mau mabok. Minum lagi. Kurang lagi. Lagi. Apa rasanya, Bi? Abi mulai mabok. Ya ampun, jelek amat ya nasib.
Kos kurang ajar. Punya pembantu brengsek. Punya bini nggak pernah di rumah. Mati aja deh.
Emang pacarnya kerja ya?
Dia buka perusahaan sendiri.
Sekarang jadi asisten direktur gitu deh.
Menangkap jadi pengawas, bendahara, pegawai.
Jadi supir juga dirangkap sendiri, tau nggak?
Hebat dong.
Kalau gitu berarti gaji pacarnya Ana kan banyak.
Nggak mau minta ditraktir habis ini.
Eh, tapi kalau kerjaannya banyak gitu berarti bidang usahanya apa ya, Vin?
Wah, pokoknya keren abis ini, Nak.
Sekarang dia buka usaha di bidang pengawasan terpadu.
Jadi pengawas sekaligus pengasuhnya si Abi.
Oh, jadi pengasuh.
Oh, bagus dong kalau gitu.
Berarti nak bisa facial hari ini.
Soalnya nenek nak tuh sekarang nggak ada yang jagain.
Jadi Nak bingung kalau ninggal sendirian.
Berarti bisa dijagain sama pacar Naga.

Bentar ya kalau gitu.
Nah mau telepon pacar Na dulu.
Sayang, Kevin bilang kamu sekarang udah ada kerjaan ya?
Enggak, itu maksud aku.
Iya, tadi Kevin bilang kalau kamu usahanya pengawasan terpadu ya, Vin ya.
Iya, usaha pengawasan terpadu.
Iya, aduh Cayang lah jadi bangga deh sama Ayang, tau nggak?
Tapi selain bangga sebetulnya Nah mau minta tolong sama Ayang, mau ya?
Jadi ceritanya gini, yang Kalona itu hari ini harusnya facial, tapi nggak bisa soalnya neneknya nggak ada yang jagain.
Kalau usaha Eyang begitu kan berarti Eyang bisa gantiin tugas Nak dong. Setuju?
Kok gitu sih? Berarti nggak mau ya? Kalau nggak mau, nangis nih, ntar kenceng nangisnya.
Sejam lagi kan? Nah, biasanya nyalon yang di mall itu, yang ntar kita ketemuan di sana aja, mau kan?